Komisi Pemberantasan Korupsi merestrukturisasi organisasi dengan menambah 19 posisi dan jabatan baru.
Struktur baru KPK ini pun dinilai oleh sebagian pihak terlalu gemuk dan mengikis independensi lembaga anti rasuah itu.
Perubahan struktur baru KPK diatur dalam Peraturan Komisi Pemberantasan Korupsi Nomor 7 Tahun 2020.
Tentang Organisasi dan Tata Kerja KPK yang ditandatangani Ketua KPK Firli Bahuri pada 6 November 2020.
Dan diundangkan pada 11 November 2020.
Dalam pasal 26 Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang KPK, sejumlah bidang yang terdapat di KPK antara lain.
Bidang pencegahan, bidang penindakan, bidang informasi dan data, serta bidang pengawasan internal dan pengaduan masyarakat.
Kini, lewat Perkom nomor 7 tahun 2020, KPK menambah 19 kedeputian, direktorat atau bidang baru.
Dan berikut rincian 19 jabatan baru di KPK.
perubahan struktur baru kpk diatur dalam peraturan komisi pemberantasan korupsi nomor tujuh tahun dua ribu dua puluh